Sama alamat ini. Kakang beli nggak tahu. Alamatnya.
Inilah detik-detik penangkapan dua pelaku otak penjarahan di toko Fernando Sukmajaya Depok.
Yang menjadi viral di media sosial.
Aditya Ahmad alias Adit dan Aldi Wijaya alias Dendi.
Ditangkap di rumahnya masing-masing di wilayah Pancoran Mas Depok.
Dalam video amatir terlihat keduanya ditangkap tanpa perlawanan.
Para pelaku yang tiba di Mapolresta Depok langsung dibawa ke ruang buser guna penyidikan.
Kapolresta Depok AKBP Didik Sugiarto membenarkan bahwa keduanya merupakan inisiator.
Atau otak dari aksi penjarahan yang menimpa toko pakaian Fernando.
Adit sendiri merupakan salah satu pentolan dari geng Jepang.
Keduanya pun langsung dinaikkan status menjadi tersangka.
Ya, jadi penyidikan aksi.
Kejahatan yang dilakukan oleh kelompok bermotor ini terus berlangsung.
Tadi malam tim penyidik melakukan penangkapan terhadap dua orang.
Atas nama Aditya dan Dendi.
Dua orang ini merupakan anggota dari geng motor Jepang.
Dan atas nama Aditya ini juga termasuk pentolan daripada
Polisi masih mendalami kasus ini karena tidak menutup kemungkinan.
Masih ada pelaku lain dan TKP lain.
Hingga saat ini, polisi telah menetapkan 17 tersangka.
Yang tergabung dari beberapa geng motor.
Yang melakukan aksi kejahatan di wilayah Depok.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok.